Masih capek baru pulang. Udah biar nanti tante aja yang ngobatin Abah ya. Abah masih sakit. Udahlah teh. Udah, Teteh, jangan diobatin terus. Bener, udah nggak apa-apa. Udah dikompres terus.
Kalau pakai termos es nggak apa-apa, ini mau termos juga jelek, rantang udah. Abah harus diobatin lah.
Luka Abah itu cepat sembuh. Kalau gitu Neng keluar dulu ya. Neng mau ke mana? Neng mau temuin teman-teman, Bah. Iya ya. Mama.
Sih mau minta maaf sama papa, dari tadi juga mau minta maaf. Malah mama tuh pengen ngejelasin. Tapi no, papa kamu.

Sama gue. Ada yang tahu nggak dia ada di mana? Gue gak tau, Lex. Gak tau, Lex. Gue juga gak tau, Lex. Ya udah. Itu Tristan, Lex. Tristan, lu benar-benar gue nggak bisa andelin lu. Gara-gara lu Bang Kobar jadi marah.
Sama gue, men. Ya, terus lu nyalahin gue. Lu sendiri di mana? Hah? Lu nggak tahu kan? Mereka yang datang.

Anak dojo yang ngejaga di villa. Jadi lu biasa aja dong. Terus lu bisa lepas tanggung jawab lu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa dapetin Raya. Raya penting banget buat Bang Kobar. Tristan, dengerin ini. Si Alex makin hari makin nguasain BC. Gua nggak bisa tinggal.

Kobar. Abah dicurangin sama Alex. Dia bawa anak-anak Black Cobra, dia sinarin laser ke matanya Abah. Akhirnya dia jadi nggak.

Berantem sama Alex. Mata gue disinarin laser juga dan gue juga jadi nggak konsen. Itu bengkak. Sini kompres dulu. Taruh sini tangannya. Sakit. Dikit, nggak apa-apa teh. Kuat kan? Kuat, kuat. Abah mah. Mereka begitu saling sayang.
Aku nggak mau gangguin kebahagiaan mereka ya Allah. Rai, please. Jangan kayak gini lagi ya, Rai. Neng. Neng. Neng. Neng. Neng. Eh, Si Abah mah ah. Apa? Abah. Masih bisa ngabodor wae ini ah. Hati-hati atuh. Aduh. Abah nggak apa-apa. Neng, tolong ya, jangan pernah ninggalin Abah lagi ya, Neng ya. Raya, kamu nggak apa-apa kan? Sebenarnya tadi Raya jatuh, mah. Kakinya keseleo karena dia lompat dari pagar. Keseleo? Tante lihat dulu ya. Enggak usah Tante. Nggak apa-apa kok, cuma keseleo dikit aja.
Asli mana ada coba keseleo yang dikit, Neng, ah. Sok ngajago Neng mah.
Udah abah, gak apa-apa. Neng udah gak apa-apa kok.
Abah, Abah kok bisa berantem sama Om Kobar sih, Bah?
Abah terpaksa, Neng.
Terpaksa buat ngebebasin Neng demi keselamatan Neng.
Raya, kamu gak diapa-apain kan sama temennya Abah?
Iya, Abah udah cerita katanya Kobar itu temen berantemnya abah kamu.
Neng diapa-apain nggak sama si Komar? Hah? Sok kalau ngomong diapa-apain bilang sama Abah ya.
Enggak kok, Neng gak diapa-apain, Bah. Malahan Neng di sana tuh diperlakukan seperti putri raja.
Malah Neng dikasih suster.

Pokoknya Om Kobar itu kelihatannya kayak yang sayang banget sama Neng.
Syukurlah kalau memang Neng tidak diapa-apain. Abah teh udah khawatir pisan Neng teh diapa-apain, sumpah ya mah Neng.
Sama sekali kok, Abah. Malah Om Kobar itu ngedatengin dokter buat ngerawat Neng di sana.
Soalnya kan waktu kejadian itu Neng jatuh dari motor terus Neng pingsan.
Dan ternyata yang nolongin Neng itu Om Kobar.
Malah Neng dibawa ke rumahnya. Neng dirawat di sana.
Terus malah Om Kobar sempet bilang sama Neng kalau misalkan Om Kobar mau ngasih semua hartanya buat Neng.
Rama, ini adalah kesempatan gue untuk hajar lo habis-habisan.
Untuk ngebalesin dendam gue. Karena lo udah ngambil Kinanti.
Dan juga lo udah nelantarin anaknya Kinanti.
Aduh, gimana ini? Jangan-jangan si Kobar teh benar-benar sudah.

Ambuna si Neng.
Wah, dia bisa terus-terusan gangguin hubungan saya sama si Orok ini mah.
Abah, Abah kok bisa memar kayak gitu gara-gara Om Kobar?
Itu, Neng, si Abah teh ditantangin sama Kobar berantem.
Tapi untung Neng teh dibantuin sama si Kemot.
Coba kalau nggak dibantuin, perjanjian sama Kobar.
Kalau Abah kalah, Neng tidak akan dipulangin ke ruko.
Dan aku yakin juga sih Om, bahkan semua teman-teman juga yakin.
Menang atau kalah, pasti Om Kobar gak bakal segampang itu ngasih Raya ke Abah.
Gak usah dibahas lagi tong.
Udah anggap aja nih udah nggak ada masalah, semuanya udah selamat.
Eta nu terpenting buat saya teh.
Abah, Neng obatin ya.
Kamu kan masih capek baru pulang.
Udah biar nanti tante aja yang ngobatin Abah ya.
Masih sakit?
Udahlah, Teh.
Udah, Teteh, jangan diobatin terus.

Udah dikompres terus kalau pakai termos es nggak apa-apa.
Ini motor termos juga jelek rantang udah.
Abah harus diobatin lah. Biar luka Abah itu cepat sembuh.
Kalau gitu Neng keluar dulu ya.
Neng mau ke mana?
Neng mau temuin temen-temen, Bah. Neng mau bilang makasih sama mereka.
Jangan jauh-jauh ya, Neng.
Eh, ini teh ke mana? Neng mau ke mana?
Udah sini aja gantiin posisi setan.
Seenaknya aja. Abah mah tetep we nggak mau berduaan lah.
Dah berdua juga tetep aja ada setan di sini.
Ah, ya, saya dulu kan ada Neng Nadia.
Ya, ke depan dulu.
Kunaon? Kunaon Neng Nad? Hah? Kenapa manyun begitu?
Tadi Sarding bilang suruh ganti aplusan sama saya.
Nah, tambahan setan, tambahan datang lagi.
Dung, tolong dung, ini kudu jaga jarak aman atuh, brother.
Dudukna diuk.
Ah, Abah juga tidak jaga jarak pagar itu sama Teh Manis.
Maneh bade diteke heula, dikede heula biar sakit.
Boleh deketan sok.
Lamun dikere ku Abah mah saya mah mau.
Bukan jadi kasep.
neng nadia aku mau
neng nadia aku mau